Sementara itu, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Merespons isu Golkar meminta 5 kursi di pemerintahan Prabowo Gibran.
Zulkifli menyerahkan keputusan pembagian kursi menteri ke presiden terpilih.
Zulkifli Hasan menyebut pembagian kursi menteri adalah hak prerogatif presiden terpilih.
Zulkifli Hasan menegaskan soal jatah menteri diserahkan ke presiden terpilih.
Ya tanya Pak Airlangga dong, nanyanya kok saya. Tapi kalau PAN kira-kira ada bakal minta kursi nggak kira-kira ke depan? Kalau PAN minta berapa, Pak? Hak prerogatif presiden terserah beliau. Berarti ada komunikasi ke Prabowo gitu, Pak, untuk persiapan kabinet? Udah ada permintaan belum, Pak? Ya hari-hari ini jadi besar dengan Pak Prabowo barusan.